Sebelum nanti ditanggapi oleh MUI.
Tadi saya terangkan bahwa. Jangan terlalu panjang.
Sangat pendek nanti.
Akibatnya kita masuk pada.
Isu-isu yang sensitif semacam ini.
Dan itu yang membuat jengkel.
Bahwa seandainya ada tema keadilan.
Yang bisa kita persoalkan.
Kita nggak akan masuk ke sini.
Kalau disebut ini soal moral itu.
Ya, soal moral itu adalah.
Bukan wilayah yang mesti diperdebatkan.
Di luar bidang akademis.
Karena moral akademis cuma satu.
Kan itu aja moral akademis kan.
Tadi diterangkan Pak Kiai.
Dari aksiologi dari kampus adalah.
Kalau Anda masuk kampus-kampus.
Ada tulisan dilarang plagiasi.
Oke, memang itu dalilnya.
Tapi kemudian taruh dilarang membawa senjata.
Nggak perlu ditempel di kampus.
dilarang membawa senjata
Karena memang dilarang oleh KUHP.
Kampus ini suka bikin tambah-tambahan.
Yang sebetulnya nggak ada gunanya tuh.
Nanti mahasiswa tanya.
Kalau di kampus dilarang.
Kalau di luar boleh dong.
Itu dengan sendirinya dilarang.
Karena ada di dalam KUHP.
Yang ada di KUHP adalah plagiasi.
Karena itu wilayah pengadilan akal pikiran itu.
Jadi kemampuan orang untuk meloloskan pikiran.
Tergantung pada argumennya kuat apa tidak itu.
Bahwa dia berakibat di dalam policy.
Itu bukan lagi tanggung jawab intelektual.
Itu tanggung jawab si pembuat kebijakan itu kan.
Kenapa ngambil dari situ?
Padahal yang dimaksud oleh dunia akademis adalah.
Sesuatu dihasilkan untuk diujikan ke masa depan.
Karena itu disertasi bisa dibatalkan.
Disertasi. Disertasi bahkan bisa dibatalkan oleh skripsi mahasiswa itu.
Seandainya ditemukan argumen yang lemah.
Maka dengan sendirinya dia batal.
Jadi reaksi seperti ini?
Bukan berlebihan aja tapi norak itu.
Pak Yai, silakan.
Bahwa disertasi yang ditulis oleh
Kalau dia mau jujur secara intelektual.
Istilah Bung Ruki tadi itu.
Tidak plagiasi terhadap Muhammad Sahrur itu.
Ya.
Yang punya teori. Itu plagiasi atau bukan?
Yaitu ya seperti yang keinginan beliau untuk mengubah problematika misalnya ya.
Dari konsep itu sendiri.
Ini menurut saya memang sebuah kajian yang memang harus secara kritis dilakukan.
Jadi jika ada pemikiran-pemikiran yang menyimpang dari prinsip norma.
Karena hidup manusia ini kan harus tatanan norma nilai.
Coba negara ini bisa hadir ini karena berdiri di atas norma nilai.
Dan ingat bahwa pasal 29 itu jelas sekali ayat 1 ayat 2.
Negara ini berdasarkan nilai ketuhanan Yang Maha Esa.
Jadi kalau ada orang yang berpikiran negara ini untuk dibangun atas ateis.
Karena ini konstitusi yang sudah disepakati bersama.
Meskipun itu karya akademik.
Nah, karena itu maka karya akademik itu terjadi tesa dan antitesa.
Mestinya saya sebagai Propempedus harus menolak pemikiran Muhammad Sahrur itu.
Kenapa? Karena tidak sesuai dengan prinsip prinsip bernegara.
Karena kita ini hidup bernegara, penuh dengan aturan.
Itu loh maksud saya.
Nah, kenapa? Karena itulah.
Kemudian ya silakan buat banyak disertasi, buat banyak tesis.
Dan itu biasa dialektika itu.
Membantah, menolak, menerima, menolak itu biasa.
Nah, oleh karena itu maka saya ingin mengatakan bahwa apa yang dilakukan.
Dan seperti kata Bu Musda, ini terjadi metodologi pelompatan yang luar biasa.
Mengapa dia pakai metodologi hermeneutika?
Padahal ini membahas tafsir.
Tafsir itu punya metodologi pendekatan.
Ada bil ra'i, ada misal bil ma'thur.
Ada banyak pendekatan yang harus dilakukan.
Karena hermeneutika itu ada teori metodologi filsafat yang kemudian tidak relevan dalam konteks tafsir ini.
Sebelum Bu Musda menanggapi, Bung Rocky ada yang mau ditanggapi?
Ini bahayanya kalau proposal dari Pak Kiai tadi diterima oleh negara.
Itu kan ada daftar negatif riset itu.
Ini nggak boleh.
Ateisme nggak boleh.
Marxisme nggak boleh.
Lingkungan nggak boleh.
Feminisme nggak boleh tuh.
Akhirnya itu kan menipu calon intelektual.
Jadi orang mau masuk di dalam dunia akademis supaya dia bisa eksplorasi seluruh bidang ilmu pengetahuan.
Dan dia maksimalkan kuriositasnya tuh.
Di situ dia dilatih berargumen.
Bahayanya kalau justru dipasang begituan tuh.
Di dunia ada nggak ada negara fasis dan negara komunis.
Jadi Pak Kiai mengajukan proposal dengan impact.
Kita jadi negara komunis atau negara fasis?
Iya, jadi yang saya maksud adalah begini.
Kita dalam konteks bernegara.
Karena kita bernegara, negara ini dibangun oleh founding father kita.
Soal ada orang yang berpikiran seperti itu misalnya secara personal.
Itu tanggung jawab dia sebagai pribadi.
Tapi dalam konteks bernegara, negara dibangun di atas Tuhan Yang Maha Esa.
itu yang mau saya
Maka nilai-nilai itulah yang kemudian harus kita pertanggungjawabkan.
Untuk membangun nilai akademis.
Untuk membangun keilmuan. Supaya sejarah itu nggak dipalsukan ya. Begitu.
Supaya sejarah nggak dipalsukan.
Founding fathers kita ada yang Marxisme, ada yang ateisme tuh.
Jadi jangan dibikin seolah-olah founding fathers kita adalah orang yang dituntun untuk berpikir monolitik gitu. Lupa.
Justru karena keberagamannya, maka demokrasi kita dimunculkan sejak dari perdebatan pendirian dasar negara.
Jadi biasa aja gitu.
Jadi ini Pak Kiai mesti betul-betul kuat di dalam.
Saya mengatakan begini, orang per orang Kita nonton aja ya mereka berdebat.
Orang per orang berpikiran seperti itu urusan pribadi.
Tapi saya ingin mengatakan komitmen saya bernegara, itu maksud saya.